Maaf kepada pihak keluarga Brigadir Yosua. Ia mengaku tidak menginginkan peristiwa ini terjadi.
Akibat menghirup udara dengan kadar polusi di luar ambang batas.
Ini yang saya bilang kenapa saya selalu mengingatkan tim saya ya di BUMN, di PSSI.
Ini boleh kita lihat langsung Bu ya, ini ada apa aja di sini.
Lagi, bocor lagi, ya karena tidak.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di KPP Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Jadi artinya dua surat penugasan ini mana yang lebih terbuka peluangnya begitu, Bang?
Angkanya cukup lumayan juga lah, mirip-mirip lah dengan kemarin pada saat pertarungan.
Bulan Juli tanggal 7 kita juga sudah kasih tahu begitu ya.
Tapi bukan itu sebenarnya yang saya mau berikan catatan.
Pemudik bisa beristirahat dengan durasi mulai dari
Kita juga ada penggalangan dana.
Karena saat itu konflik ini dipicu.
Jadi Kang Emil ini akan sampai OTW-nya.
Tapi berdasarkan cerita-cerita nyata, cerita-cerita dari keluarga saya sendiri dan orang-orang lain.
Jadi tidak semuanya itu menjadi kelas standar gitu ya.
Sourdoughnya ini menjadi bowl, jadi mangkuknya.
Kemudian diikuti oleh produktivitas yang cenderung.
Gue ngurus. Terus kalau misalkan gue harus
Sebelumnya, video berdurasi 1 menit 43 detik itu.
Dan vitamin E juga yang bertanggung jawab untuk
Dia tuh, maksudnya kan dia juga yang kasih, dia yang kasih keputusan beasiswa.
Sebuah trauma yang sangat besar.
Yang bikin kangen emang suasananya kalau di Indonesia tuh ya rame meriah.
Terangkat dengan sempurna ya.
Ya, masalahnya kalau misalnya orang salah, ngaku aja enggak, gimana dia bisa perbaiki dirinya gitu loh. Langkah.
Lalu nanti 40% dibayar kalau sudah 50% jadi.
Rata-rata ya di atas 55 semua itu.
Sama legacy apa yang harusnya ditinggalin sama dia gitu. Legacy apa?
Saling mengerti, saling memahami.
Pemenuhan kebutuhan terkait dengan pendidikan ini diabaikan.
Diperbaruin nih masa probation gue.
Itu jumlah yang sangat minim.
Aja pokoknya. Itu gue bikin asmara-asmara aja kali.
Jadi tidak, mudah-mudahan tidak terjadi hal-hal yang tidak dikehendaki.
Nggak gampang sih buat juara tuh, nggak gampang banget.
Dia kan Cambridge itu sistemnya.
Jadi artinya kalau penerimaan publik sudah oke.
Semuanya kan diabdikan untuk peserta JKN.
Jadi tidak betul yang mengatakan oh, obat ini harus diminum jauh sebelum ada gejala.
Hari saya sudah mulai kerja di Kanada.
Selamat siang teman-teman sekalian.
Nah, kalian pada saat pelatihan ya, nggak tahu baik itu tim TPS.
Ternyata pakai toppingnya ternyata enak. Terus saya mikir lagi kira-kira pakai apa, coba pakai es krim. Terus pakai es krim ternyata nyambung juga rasanya.
Telah membuat Teheran menghadapi masa depan yang tidak pasti seiring meningkatnya ketegangan regional dan ketidakpuasan di dalam negeri.
Ini kan Abang juga familiar dengan lingkungan kampus gitu.
Kami mengucapkan selamat datang kepada yang terhormat.
Larangan ini mulai berlaku sejak tanggal 16 Juli hingga 31 Juli 2020.
Biasanya itu dari bawahnya lama.
Dari penggunaan energi gas ke listrik.
Hal informasi tersebut yang membuat publik juga sadar bahwa kita sudah tidak bisa menafikan lagi bahwa teknologi sekarang sudah jauh lebih cepat.
Cerita Mei 98 ini bukan fiksi.
Romantisme dan formasi Indonesia Maju ini akan lanjut untuk pilkada?
Ini gue langsung pantun lah ya untuk kenalin kakak kita yang satu ini ya.
Keputusan ini diambil setelah beberapa penumpang dari Indonesia.
Hewan juga mempunyai permintaan yang cukup unik. Leher, ada yang
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini memang belum dibuka informasinya secara khusus setelah kemarin.
Yang muda-muda pas saya pas UPJ juga banyak yang masih muda-muda kan.
Untuk ke sana nanti kita akan menuju ke halte busway.
Kebocoran data, manajemennya harus bertanggung.
Sekali lagi Presiden kan mengatakan, Pak Presiden Jokowi kan menyampaikan agar ini dibuka saja apa adanya.
Yang ideal pertama-tama yang dimandatkan oleh konstitusi kita.
Tapi ini pelanggaran pada undang-undang.
Sensasi asam sourdough yang segar bercampur dengan creamy dari sup kerang.
Yang memang mendapatkan prioritas.
Iya, di dalam Undang-Undang Penguatan dan Pengembangan Sektor Keuangan.
Yang terdiri atas berbagai jenis. Dia mintanya di
Kalau retrofit itu biayanya apakah sebetulnya efisien?
Jadi kita menyidik seluruh Indonesia.
Karena itu dibutuhkan pula keahlian diplomasi agar bisa berkolaborasi dengan negara-negara yang telah menguasai teknologi satelit.
Moda transportasi umum yang ideal bukan hanya tepat waktu dan tarifnya terjangkau.
Nah, ini nanti langsung turun, bisa dilihat ya di sini.
Teh Valdi pakai sambal. Iya, pakai.
Bahwa saya mau membuka percakapan.
Kita berharap ini juga bisa diantisipasi.
Artinya prospek perdamaian kedua negara masih sangat jauh, Mas Dari.

Tapi kalau dari ini maksudnya antusias para temen temen lu gitu banyak ya do ya yang emang suka basket.
Oke, jadi monolog Mei 1998 atau May 1998 dalam bahasa Inggris.
Jadi nanti di akhir harus match.
Tapi saya tetap ingin Pak Ganjar maju dalam Kontestasi ya.
Akhirnya ketahuan kalau Toib udah pernah main profesional.
Kesemuanya kegiatan harus mengikuti SOP yang ketat.
Kalau ada nggak ada duit itu apa pakai kayu.
Ada stand legendaris soto Medan Udang Akwang.
Tapi juga berasal dari negara-negara bekas pecahan Uni Soviet seperti Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan.
40%-nya, boleh juga.
Nah, ini sebetulnya kita sudah siapkan dari 1,5 tahun yang lalu. Ya.
Kebanyakan pada ngerantau juga gak ke Jakarta?
Tadi sudah lihat ya bagaimana Turangga, bagaimana Kenan ada aksi dan segala macamnya.
Nah, tapi eskalasinya itu baru terjadi dalam bulan Oktober ini.
Bapak, Ibu, hadirin dan pemirsa sekalian.
Program ini adalah konsep ketahanan pangan.
Misalnya kita kasih apa?
Jadi kita bisa menggunakan material lebih.
Dan juga akan kami fasilitasi oleh pemerintah pusat.
Serta mudahnya anak membeli rokok menjadi hal krusial yang perlu diatur.
Karena ada rumor-rumor.
Program ini bertujuan mengurangi impor LPG yang digunakan untuk memasak.
Iya, karena biasanya kalau misalnya setahun gitu ya, Mev, biasanya suka jarang ketemu, susah ketemu sama teman-teman, sama kerabat.
Satu, kita akan memastikan hidup sehat dan bila sakit ada pertolongan cepat.
Tapi hanya orang tertentu yang boleh masuk kampus kan.
Dikatakan prokrastinasi ini sebenarnya ada beberapa syarat.
Golkar tiba-tiba udah bicara ada 1.000 lebih yang kader akan dimajukan.
Jadi buat Pak Menteri, Pak Jokowi juga, tolong undang-undang ini.
Oke, bersama gua Ihsan Dalimunthe. Oke, siap.
Dari plastik yang nggak kepake, ini sulit.
Jadi kalau sudah tidak menjalankan prinsip dengan
Sementara kalau kita lihat harga-harga tadi berita yang saya bacakan, semua rata-rata mungkin naik 1.000, bahkan cabai bisa lebih dari 20.000 naik harganya.
Cuman kepekaan itu kan tergantung.
Bisa aja ijazah palsu tapi bermutu tuh kan.
Jadi pengawas bank, pengawas asuransi atau pengawas industri keuangan bank.
Emang enak enak bang.
Kalau masalah misalnya hutang ini belum dibayar, nah itu nggak apa-apa.
Punya potensi mengganggu gitu.
Baik pendengar sekalian, kali ini saya sudah tersambung dengan Victoria Winata.
Buat Pak Papen, ya Papen. Hengki aja paling gampang sih. Hengki tuh jangan cepet-cepet naik emosi lah. Semuanya nggak usah, jangan pendek-pendek.
Mereka ini bagi yang mendapatkan pemilihan secara pos.
Misalnya Kementerian Dalam Negeri, kemudian juga misalkan Kapolri, dan lain-lain.
Jadi, memilihlah dengan bijak.
Ya, tadi kan sudah disebutkan bahwa harus dipetakan daerah mana.
Di pasar modal ada 5 dan 20 di industri keuangan non bank.
Hidayat yang mengatakan bahwa sengketa Pilpres 2024 itu adalah sengketa sebagai akibat dari Pilpres yang hiruk pikuk.
Saya memang kehadiran tokoh-tokoh dunia itu menjadi inspirasi untuk melakukan yang terbaik tentunya pada level dan pada konteks masing-masing negara yang tentu saja berbeda.
Udah lulus nih. Terus tiba-tiba.
Yang ibu-ibunya, orang tuanya.
Tapi kalau misalnya buat kita, bolehlah setengah matang.
Namun juga memiliki cita rasa yang berbeda dibanding gudeg-gudeg lainnya.
Agar jangan publik kemudian dirugikan.
Biasanya lebih spesifik lah kalau di PPOP.
Serta melakukan pekerjaan bebas.
Yang tidak termanfaatkan dan akan diinjeksikan ke perut bumi.
Saya mengajak Anda untuk melihat hotel di rest area ini.
Tiap hari gue Senin, Selasa, Rabu,
Dari pihak ibu-ibu di Melbourne?
Ya memang mereka bagian daripada pemerintah itu sendiri.
Dari pengalaman kami di penyidikan OJK ini, banyak sekali tersangka itu yang kita sidik itu setelah pensiun, yang sudah tua.
Untuk pengantar atau pendamping tamu VIP,
Mahardika Utama, Soni Sulistiono, Jakarta.
Para tamu diminta untuk tidak memakai batik bermotif parang.
Persatuan membutuhkan rasa keadilan.
Setengah jam pakai rice cooker itu.
Daerah untuk menetapkan pajak hiburan.
Untuk mengenalkan flora dan fauna di Indonesia dengan memanfaatkan teknologi.
Jadi itu nggak daerah Jakarta semua ketemu bisa juara, enggak, tapi ada divisinya.
Nah, dan jadi mereka tuh sangat visual, bukan anak yang membaca.
Gue mau terapkan agar juga media.
Gitu. Termasuk yang terakhir-terakhir kemarin, termasuk di pileg itu selalu.
Makanya pas IBL gelar September katanya kan di main basket nggak tahu nih. Iya. Gimana kelanjutannya.
Gimana? Tertarik untuk mencoba?
Mau mikir mau pindah kampus di Filipina.
Sudah jelas kok menunjukkan memang datanya cukup valid, tetapi masih juga berusaha disangkal.
Itu sebetulnya solusi paling logis karena kalau itu KRL yang impor baru ya sudah pasti itu akan lebih bagus tapi akan lebih mahal.
Akhirnya kami munculkan penyesuaiannya cuma 15% saja.
Sejak 2016, Valentine Aquarina Gempita mengajar.
Puncak acara Anugerah Jurnalistik Kominfo 2023 digelar di Hotel Indonesia Kempinski, Jakarta.
Sebelum kita membahas terkait dengan anggaran ini, perlu kami sampaikan terlebih dahulu terkait dengan berapa sih total anggaran dari tahun ke tahun terkait dengan anggaran militer pertahanan Indonesia.
Bagian atas adonan sourdough dirobek atau istilahnya painting.
Dia kan seangkatan sama lu ya DBL All Star ya kalau nggak salah ya?
Itu ada semacam apa ya, ketika menunda pekerjaan itu ada menyalahkan orang lain.
Jadi artinya untuk Anda sendiri ini optimisme atau bagaimana?
Kita bisa bilang oke, selamat tidur gitu ya.
Jurnalis di Indonesia ini bisa meningkatkan karya-karya jurnalis, kualitasnya ya, begitu.
Selain informasi tadi, Tech News juga punya beberapa informasi menarik di antaranya.
Bapak Haji Anies Rashid Baswedan PhD.
Waktu 5 detik. Iya. Dengan posisi.
APBN tidak dipakai untuk merawat orang miskin.
Nah, harapannya tentunya kenapa dari green atau biodiesel lah katakanlah yang di Cilacap 6.000 barrel per hari itu.
Setiap warga negara Jawa Barat.

Yang paling tua basket, yang kedua Kak Bella atlet bulu tangkis.
Ini kita masih cukup membenahi.
Tapi yang akan dilakukan oleh Kemenparekraf.
Salah satu tugasnya adalah membubarkan massa saat terjadi huru hara.
Kalau dibeli di toko-toko itu, Ibu.
Tadi memang secara eksplisit kita sudah tahu bahwasanya kalau impor kereta baru pasti lebih mahal dibandingkan dengan impor kereta bekas.
Salah satu hal yang membahagiakannya adalah ketika jerih payahnya berhasil mengantar anak didiknya bisa memiliki hidup yang lebih baik.
Aja jadi pemain basket. Itu sih kehidupan gue.
Saya sempat kan saya masih belum ini ya, masih sempat yang pertama.
Namun di dalam 2 hari tersebut kami mempunyai banyak program juga, Ibu.
Saya memang mendapat penugasan ya dari Pak Presiden sebagai menteri.
Ya tanda petik gitu ya, tidak ada yang merugikan Pak Jokowi.
Selamat datang kepada pimpinan partai politik.
Kini limbah itu justru menjadi sumber energi yang diandalkan.
Satu orang doang yang try out, itu gue.
Kita belajar nggak dari kebocoran data?
Itu membuat kami menjadi lebih termotivasi lagi dan terpacu lagi untuk menelurkan karya-karya berikutnya.
Jangan lupa untuk menambahkan air setiap 2 jam sekali.
Serta petunjuk teknis penyediaannya.
Nah, gasnya bisa kita pakai untuk proses pemanasan.
Terus yaudah gue mikir, gue tanya-tanya nih ke temen-temen.
Sebelum masuk, ada beberapa aturan, termasuk menandatangani surat pernyataan seperti ini.
Oh, ini pemerintah mau ikut campur sepak bola.
Kita tidak tahu begitu, Mbak Ayu.
Ia mencontohkan beberapa negara di Asia Tenggara sudah melakukan pelonggaran.
Kan Arigi bisa dilihat lebih.
ISO 27001, pengamanan data yang lain.
Bahwa mengakui bahwa wilayah itu adalah wilayah yang bebas.
Pementasan Mei 1998 ini.
Sampah popok bayi itu pertama kita
Di Desa Seruni saat ini sudah ada 203 unit instalasi biogas.
Hari ini juga data masih bocor, di banyak negara maju juga, Singapura juga data masih bocor.
Udah bosen, udah lumayan bosen, jadi ya gitu-gitu aja lah.
Masuknya kapal berbendera Cina ke perairan Natuna tanpa izin.
Sehingga kami di challenge mungkin nggak pakai material popok bekas.
Bu Resika, terima kasih sekali ini untuk penjelasannya dan sukses untuk sekali lagi Indonesia Festival.
jadi itu mungkin yang membuatnya lebih manis
Termasuk nomor rekening, terus juga nama.
Oh, itu berbarengan emang? Enggak? Enggak.
Betul. Ini yang tadi saya bilang saya mau nyari kerangnya, saya nyari klemnya gitu.
Suasana makan malam di salah satu resto di Jalan RE Martadinata, Bandung mendadak mencekam.
Tadi kan dibilang nanti akan kita lihat perkembangannya.
Hadirnya KRIS menghapus kelas rawat inap 1, 2, dan 3 yang selama ini ada di BPJS.
Ya udah, mau gimana lagi?
Ownernya Louvre. Cuma kalau
Kalau saya sih sendiri juga sebenarnya juga nggak terlalu sering ya pakai ya.
Oleh karena itu, ketika memilih gitu ya.
Dulu mah enggak, kayak latihan kungfu.
Harus memastikan bahwa si penyelenggara atau platform pinjaman online tersebut.
Bahwa ada efek samping yang dilaporkan.
Sudah reunian bareng di Good Morning.
Supaya nggak retak karena kita cuma memainkan semen aja gitu sama pempes itu.
Poin yang sama juga dicemaskan orang.
Sama IM udah ikut latihan.
Di mana ada semacam diskriminasi dari peserta JKN dengan non JKN.
Anjing K9 akan melacak dan melumpuhkan tersangka sesuai komando sang pawang.
Soal panas dingin hubungan Korea Utara, Korea Selatan.
Supaya bisa dialirkan ke sana.
Sampai sejauh itu, Kak? Hah, kenapa?
Saya juga nggak tahu dulu ada term animal communicator.
Dia bisa kita penuhi kalau prasyaratnya kita miliki hari ini kan.
Oke. Ini mungkin menyangkut ke.
Artinya berkas yang sudah lengkap dan diserahkan ke kejaksaan tersangka dan barang bukti.
Secukupnya aja sampai merata juga.
Mulai dari 0 rupiah sampai triliunan rupiah.
Jadi setiap ganti popok diginiin, terus saya kumpulin di sini.
Di mana memang untuk kenaikan harga ayam.
Kadang kan kita di sini juga ada bantuan dari sanggar ini.
Yang punya jiwa olahraga, sportivitas.
Fakultas Kedokteran di Indonesia.
Gram per hari sudah mencukupi kebutuhan akan vitamin E pada tubuh.
Ya, yang pertama tentu saja kan kalau kita lihat tiga isu itu saya kira.
Mencetak ataupun menjual tiket.
Tom Lembong juga sempat mengenyam pengalaman bekerja di Deutsche Bank dan Morgan Stanley.
Jadi dasar penerapan ini sebetulnya dari hulunya itu di Undang-Undang Cipta Kerja.
Iya, tapi dananya dibatasi sekali, Ibu, karena mau pemilu.
Alasan dari pihak manajemen.
Ternyata kopi juga memiliki kandungan yang bermanfaat bagi kesehatan rambut dan kulit kepala.
Bahwa itu tadinya bisnis to bisnis.
Digital, ajang ini memilih tiga pemenang di masing-masing kategori, yaitu liputan media.
Itu kan pasti sifatnya akan udah kerekam.
Anak anak muda nih di videoin.
Dan sampai jumpa di Indonesia Festival tahun ini.
Dari BL ya. Dari BL gue main terus dipanggil.
Tapi kita itu pinginnya, niatnya adalah menggather semua masyarakat Indonesia yang ingin memilih di sini gitu.
Selain itu, ada juga pelanggan yang bukan datang dari sekitar Jogja.
Sebelum COVID saya masih naik gunung di Nepal, di Himalaya. Oh.
Pak Ganjar, perhatikan mereka yang selama ini terpinggirkan.
Kalau dari sisi acara buka puasa bersama ya.
Karena di Indonesia juga sudah ditemukan mutasi baru dari India ya.
Sengaja lah, sengaja dikerjain gitu jadi.
Ini hubungan keuangan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Tapi kelihatannya perdagangan dalam negeri kita.
Nah, sehubungan dengan apa yang kita lakukan pada yang PPK GBK lakukan ya.
Kesamaan nama, dan sebagainya.
Nah, ini adalah sate jando, sate yang terbuat dari kelenjar susu sapi.
Ada salah satu isu yang cukup sensitif juga.
Makanya banyak dari kita tuh terinspirasi sama apa yang Mr. Matt lakuin.
Kocak kalau nggak denger dia marah-marah kayaknya kocak.
Karena pemidanaan itu menjadi.
Ada apa? Kenapa banyak data yang bocor?
Betul, karena itu sulit sekali mereka untuk dapat bepergian ke luar negeri.
Seperti pada pencarian korban gempa bumi Turki awal 2023 kemarin.
Malahan justru mencantumkan harga dari rokok tersebut.
Kalau sekarang ada tambahan lagi 3 trainset baru.
Karena kami juga harus bicara dengan internal partai.
Kalau ini mending begini aja, kalau ini mending begitu gitu.
Ternyata harus cash and carry bayarnya.
Nah, retrofitnya kalau makan waktu katakanlah 12 sampai 15 bulan, berarti kan ada potensi pengurangan sarana KRL, karena kan KRL-nya pasti akan masuk ke balai yasa atau ke bengkel kereta untuk diremajakan.
Agar tidak salah kaprah dan justru membuat batuk semakin parah.
Surat tugas yang diberikan kepada 1.164 nama pada saat itu.
Bagus. Memang nggak gampang sih buat.
Korean Wave atau Hallyu tak hanya menjadi sarana diplomasi budaya yang efektif.
Dok, tapi ini sebelum ngomongin Perbanas lebih jauh.
Pengawas pasar modal itu melakukan pengawasan.
Pemerintah juga tengah memesan obat ya yang dianggap
Bu Mira, ini kenaikan UMP 2024 kalau kita melihat kisarannya di angka 1,2% hingga 8.
Iya, saya kira kalau saya ya memang untuk kepentingan Golkar.
Dan jangan juga melihat seakan-akan ini jadi quick win gara-gara apa? Politik.
Ikatan Dokter Indonesia, Ikatan Apoteker Indonesia.
Tapi formulasinya sama nantinya.
Karena mereka, karena PLT itu orang-orang pemerintah.
Jadi kalau misalnya masing-masing menjalankan tugasnya dengan baik dan tidak malah ibaratnya tuh saling berebut lahan lalu ingin berebut.
Kekhawatiran masyarakat Indonesia akan seperti apa?
Pemain. Namun memang ada juga nih video viral yang saat ini memperlihatkan adanya oknum supporter yang
Dan gue waktu itu sempat sih dipanggil yang ASG itu, tapi gue nggak tahu itu termasuk termasuk timnas atau enggak.
Sebenarnya kondisinya apa ya? Itu.
Ya mungkin dalam rapat kemarin hitung-hitungannya hanya perlu 3 untuk mengganjal di masa-masa kritis.
Apalagi sampai 15% sesuai dengan usulan kawan-kawan pekerja buruh gitu ya. Satu.
Ya, saya kira dengan sistem pemilu kita sekarang yang mendekatkan pilpres, pileg dengan pilkada.
Oh gitu, dan mau pindah ke mana nih abis ini? Kan abis lulus gak ada kontrak nih, abis nih. Iya betul.
Kayak tadi pengembangan industri mobil listrik dan segala macam.
Kecepatan berpikir dan langkah kaki yang terukur.
Sebagaimana gue sudah terinspirasi, gue pengen menginspirasi orang di bawah-bawah gue.
Dan koordinasi ini sangat penting karena ada irisan-irisan antara tindak pidana supaya tidak ne bis in idem tentunya apa yang dilakukan.
Kemungkinan besar itu datang ketika
Gitu. Jadi ngobrol akhirnya waktu itu sempat sparring sama Jateng juga.
Facebook dan YouTube juga di CNN Indonesia. Ya.
Dan yang tak kalah penting, saya juga cek kondisi bara api.
Soalnya kan menurut gue juga di IBL itu butuh lebih transparan tentang gaji pemain.
Jadi tinggal tunggu aja nanti gimana.
Meskipun bisnis inti Pertamina adalah menghasilkan produk bahan bakar fosil, Pertamina harus mengurangi emisi dan bisnisnya akan terdisrupsi.
Ibu Nah. Bu Nah, sekarang harga ayam negeri di Pasar Mesik ini berapa, Bu?
Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Dia bukan zat gizi tetapi zat fitokimia.
Nah, berbicara soal menginjakan kaki di Malaysia.
Rencananya tahun 2023 akan dibagikan 500 ribu unit rice cooker di seluruh Indonesia.
Workshopnya itu mempergunakan sisa-sisa kain batik.
Dan partisipasi itu juga dalam bentuk budayanya juga, Bu.
Iya, SMP mah lu baru mulai itu ya tadi lu ngomong ya.
Lingkungan sekitar juga teman-teman kerja sangat mendukung ya.
Dan tentu saya berharap pelatih, para pemain mereview pertandingan hari ini.
Atau penghuni daripada Hotel Sultan.
Oh, itu berbarengan sama ini ya? Ya ada.
Tapi cuma buat nominasi doang.
Jadi ini juga bukan hal yang luar biasa juga sebenarnya.
Dosen ataupun apa pun di kampus itu.
Dia pilihnya ke Angsapura jadinya.
Kemudian ekosistem dan sebagainya akan berbeda.
Tapi rasanya memang udah sangat ngangenin dengan situasi kantor.
Dan Bang Hotman udah mengirim banyak sekali video-video ke saya.
Kalau misalnya pemirsa alergi udang ya tinggal ganti yang lain aja.
Berdasarkan data Indeks Standar Pencemaran Udara milik KLHK sejak 2018 hingga 2020.
Kemudian passion saya juga masih ada di basket.
Sebagaimana juga pernah kami sampaikan, Mbak, bahwa di hari pertama ini sudah masuk dalam temuan kami.
Ini sudah dapat pelatihan belum sebenarnya?

Waktu itu berarti point guard Cio, Jan Misael, siapa lagi yang masuk ya?
Gue langsung mau ngobrol nih sama Kepala Departemen Penyidikan Sektor Jasa Keuangan OJK,
Sementara untuk akses menuju MRT, KRL, dan KA Bandara sampai saat ini masih dalam tahap pembangunan.
Masjid ini didirikan pada tahun 1904, sempat direnovasi pada 2009.
Untuk seluruh anak-anak Indonesia.
Atau seseorang yang memiliki kebiasaan mengumpulkan tugas di saat-saat terakhir.
Lalu kalau menurut Bang Melki ini antara Badan POM dan pihak industri ini sebenarnya siapa juga yang harus menjadi gerbang terakhir?
Harus semuanya dijebreng di atas.
Nah, makanya sampai sekarang misalnya di DKI kita punya 3 nama.
Ini kalau nggak dibersihin, dia takutnya ada bekas buang air kecil atau apa kan, kotoran yang di kandang tadi Anda.
Bahwa kasus ini sudah.
Untuk anak-anak didik kita, termasuk nasib guru dan dosen.
Gimana tuh soal putusan MK itu?
Buat selongsong dari daun pisang, kemudian masukkan berasnya setengah penuh.
Jadi kalau ketum Anda Pak Erlangga Hartarto mengatakan menunggu yang OTW Jakarta.
Kan dalam PP 47 tahun 2021.
Iya, jadi kayak wah, seru sih.
Polusi udara serta kelestarian hutan. Sebelum ada biogas, masaknya LPG, setelah itu ya pakai kayu juga seperti itu.
Direktorat Polisi Satwa Korsabhara Baharkam Mabes Polri.
Apa kabar? Gimana kabarnya nih? Kemarin sehat-sehat nggak sih di tengah isu polusi?
Tapi mungkin pendengar ingin tahu lebih jelas lagi.
Kandungan kalium dalam pisang berperan menjaga keseimbangan pH atau asam basa pada organ reproduksi pria dan wanita.
Sementara Indonesia itu didaftar sebagai negara perusak lingkungan kan.
Menulis udah sangat jarang tuh.
Menghukum PT Indobuildco untuk membayar kepada penggugat rekompensi.
Dan untuk penerapan efektifnya Januari 2024 ini tidak akan, saya garis bawahi.
Ya, tantangan besarnya itu adalah kompleksitas ya.
Ya istilahnya lebih merata lah ya Do ya.
Tidak ada takaran khusus untuk bumbu marinasinya.
Rumah yang sudah baik dengan JKN KRIS-nya itu.
Seperti pembagian kompor listrik.
Danang Wisanggeni, Nabil Haris, Jakarta.
Tapi maksudnya mereka itu yang memilih pos tuh biasanya emang rumahnya jauh-jauh sih.
Setelah sesi tadi, ngelihat Marco kayaknya relax ya.
Dan kita juga mengetahui dari MK sendiri urung untuk memanggil Presiden Joko Widodo.
Bahwasanya pemerintah akan tetap berpihak.
Dalam wawancara dengan CNN Indonesia Plus Minus,
Gitu aja. Itu memang udah benar-benar diatur.
Lebih memilih main di divisi 1 daripada main di IBL.
Biasanya beasiswanya bukan cuma diturunin, kadang bisa diskors gitu.
Partai Golkar sudah menyebutkan sejumlah nama untuk maju menjadi bakal calon gubernur maupun bakal calon wali kota dan bupati.
Ini namanya males, atau nggak bisa ngatur waktu, atau ada istilah lain?
Sekitar 30 sampai eh, 30 sampai 50 gigawatt hour.
Gampang, nah kalau kita lihat yang pejabat-pejabat yang sekarang ada di lembaga pemerintahan, banyak baby boomersnya yang cukup gaptek.
Nah, terus gue tanya, eh, cantik banget nih kakak kelasnya.
Para industriawan juga untuk menggunakan.
Jadi selisihnya ditanggung penuh oleh APBD gitu.
Ya benar kan? Dan dia bilang tuh dia nggak marah emang begitu. Pasti nggak marah emang begini nadanya. Ya, pasti kayak gitu dia.
Banyak ya, ada polutan partikel, yaitu yang utama adalah PM2,5.
Tapi kalau gajinya oke kan, mereka pasti oke-oke aja gitu.
Baik dari jumlah penonton, jam operasional, kegiatan, serta pengawasan yang memang dilakukan secara bersama-sama.
Problem dari bangsa kita ini kan database.
Kalau masyarakat pasti nggak akan melihat apakah ini baru, apakah ini bekas.
Namun dengan adanya lonjakan kasus dan juga mutasi virus, mau tidak mau kerajaan Malaysia harus mengimplementasikan kembali 14 hari kuarantin.
Paling banyak sampah pempes di mana-mana itu. Ya.
Sate pun sudah siap. Saatnya berjualan.
Kan kita itu sudah tanda tangan government.
Jadi untuk menyikapi pembukuan mereka.
Banyaknya limbah kotoran sapi kini menjadi berkah tersendiri.
Terus Adelbert Agung dulu namanya.
Meninjau Pasar Palmerah pada hari Senin pada tanggal 26 Juni.
Oh, sebelumnya udah pernah ketemu Ko Riki.
Dan untuk Uber Cup yang menang yang paling banyak adalah China begitu.
Serta 10 partai baru.
Selanjutnya di dalam Perpres memang mengamanahkan hal hal lain ya.
Ada spanduk di sana.
Bermasyarakat secara normal, namun tetap dengan mengikuti SOP dan protokol kesehatan yang ketat.
Sebagai salah satu menteri di periode pertama pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Bapaknya nggak mau, Bu, masak di ituan gitu, Magicom, maunya di langseng.
Di Loh Buaya, Pulau Rinca, Taman Nasional Komodo pada Kamis.
Apakah berdasarkan tindakan-tindakan hukum lainnya yang dibenarkan menurut undang-undang?
Dan Partai Golkar juga disebut akan mengusung nama Ridwan Kamil untuk kembali maju sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat.
Desa ini hidup dengan kemandirian energi yang beriringan dengan kesadaran masyarakat untuk menjaga kelestarian lingkungan.
Ini kan berdasarkan pengalaman-pengalaman nyata.
Oke Do, thank you banget. Sukses pokoknya untuk.
Kan ada yang olahraga, ada yang seni.
Cie, ngomongnya beneran udah kayak anchor lawas ya.
Kemudian contoh atau teladan pemimpin yang juga baik.
SMA doang kan, baru ada Michael James.
Yang saya tunjukkan lewat monolog.
Yang tahu soal basket lebih banyak lah.
Sampai ketumpuk-tumpuk gitu loh momen-momen serunya. Dari.
Ya, jelang pemilihan presiden tahun 2000.
Saya mengingatkan kita semua, mari kita jaga narasi dari pariwisata dan ekonomi kreatif kita agar tetap positif.
Terus yang paling khas tuh bumbunya, karena si kacangnya berasa banget.
Jadi kalau gecko itu warnanya pertama kali kayak gini nih.
Tapi Apple tetap memperkenalkan hal tersebut dan sampai saat ini menjadi tren.
Nah, dalam konteks itu ya tentu kita harus melihat nanti keputusan dari hakim seperti apa.
Butuh detail ya dan kesabaran yang pasti ya ibu-ibu ya.
Dan hasilnya bisa dikonsumsi masyarakat sekitar.
Soft launching platform streaming video ini sengaja dilakukan menjelang Hari Raya Idul Fitri 2022.
Di samping itu, dampak yang lainnya adalah dari ekonomi ini paling tidak mereka juga sudah tidak menggunakan kayu bakar.
Penggunaan gas air mata misalnya itu kan menambah kepanikan. Belum lagi buruknya koordinasi ketika
Untuk mengikuti baku mutu Indonesia sendiri yang tahunan itu yang 15 mikrogram per meter kubik.
Jadi kalau misalkan ternyata dia coblosnya di dua tempat.
Baik itu untuk kepentingan pribadi ya, atau tentu buat BUMN ataupun dengan ya dunia olahraga.
Tapi jangan dikira semua masakan kita nggak enak ya.
Ya karena kemasannya bagus-bagus, Ibu.
Karena tomat itu kandungan utamanya adalah likopen.
Kita mungkin jijik karena itu dari popok ya.
Pasti akan ada ongkos, katakanlah ongkos kirim ya, delivery cost juga.
Sudah sejak tahun 2012, warga mulai mengurangi anggaran pembelian LPG untuk kebutuhan memasak dan beralih menggunakan biogas.
Dengan dalih kerahasiaan negara.
Sepanjang kapasitas angkutnya tidak turun atau malah bertambah, ya itu lebih baik lagi.
Untuk mencarikan ruang perawatan.
Saat mendengar sirine mobil damkar.
Dan kemudian selama ini kan Pak Ridwan Kamil memang sudah menunjukkan peran dan kontribusinya yang memang diakui oleh masyarakat Jawa Barat.
Setelah dari pulang dari US beberapa bulan kemudian tuh ASG.
Dan juga nanti dimungkinkan juga pegawai tertentu kita didik menjadi penyidik.
Kan kalau pasien disuruh cari, dia kan nggak mungkin nyari-nyari.